Selamat pagi, teman-teman. Selamat pagi.
Saudara, di studio Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Silakan. Nama aku Givara Agati Putri.
Nama aku Malik Tito Alfikri, bisa dipanggil Alfi. Oke.
Ini kalau dilihat dari yang ada di meja.
Boleh diceritain dong, ini kalian memang hobi?
Kesenggangan waktu di antara kesibukan.
Kuliah gitu. Ya nggak, Bang Afi? Ya.
Dulu awalnya hobi dari SMP.
Terus SMP cuma sempat putus, sempat.
Karena udah kesibukan sekolah lah ya.
Di pesantren waktu itu putus.
Tiba-tiba dipilih untuk ditunjuk.
Dan di situ awalnya dari iseng-iseng suka.
Oke, ini kan temen kuliah berarti atau gimana?
Kalau misalnya aku sendiri itu.
Sama kayak Bang Alfi. Jadi waktu SMA.
Tiba-tiba dipaksa ikut lomba.
Dipaksa ya.
Kaligrafi ya gitu. Jadi ya udah mau nggak mau.
Dipelajari ternyata enjoy gitu.
Ternyata bikin kaligrafi tuh seru banget ya gitu.
Kalau aku sendiri itu belajarnya otodidak, Kak.
Sama, dulu tuh gara-gara.
Ketika SMA ditunjuk lomba pun.
Pengajar lah istilahnya gitu. Jadi emang benar-benar.
Belajar sendiri, cari referensi sendiri kayak gitu.
Lagi bikin lukisan kaligrafi apa aja sih?
Media lukisnya, kemudian juga.
Ya, mungkin sekalian kenalan sama
Kanvas untuk media lukisnya.
Aku pakainya cat akrilik karena dia itu
Dan menurut aku lebih hidup gitu.
Pakai kuas. Jadi kuasnya sendiri.
Kayak macam-macam gitu. Ada yang bulunya kasar,
Kayak mungkin kalau aku dari aku sendiri.
Sebetulnya untuk jenis kaligrafi aku dan Giva.
Itu beda. Kan kaligrafi banyak macamnya ya.
Karena kan kalau kita lihat sejarahnya itu kaligrafi kan hanya tulis dengan tinta.
Kalau itu, nah kalau aku lebih cenderung ke yang itu.
Kalau dilihat alatnya kan di sini ada namanya. Beda ya?
Tapi menggunakan tumbuhan paku.
Aren. Jadi Hasilnya kayak gimana, boleh dilihatin nggak?
Sini nggak ada, mungkin di dokumentasi yang.
Ini biasa dipakai untuk apa nih, Alvin?
Untuk medianya kalau yang ini harus kertas atau karton.
Ini Ini lukis ya, ini yang kontemporer.
Atau paku, sejenis tumbuhan paku-pakuan.
Inspirasinya datang dari mana sih?
Kita lebih cari referensi di karya-karya master sih ya.
Jadi memang sekarang udah mulai banyak pesantren-pesantren.
Jadi udah banyak lulusan-lulusan master-master.
Kalau misalnya kurang inspirasi, kurang inspirasi.
Kita carinya di situ, di Instagram, sosial media.
Atau web lain itu di Pinterest.
Karena kita memang mencarinya itu kan di internet ya.
Karena banyak pilihan dan referensi gitu.
Tapi mungkin pelukis biasa siapa? Ada idola nggak?
Kalau misalnya kaligrafer sebenarnya ada.
Mana tuh bahkan ada pesantrennya sendiri ya Bang ya. Ya.
Jadi salah satu idola ya.
Sama sih kalau kurang lebih saya juga kiblatnya ke Ustadz Didin.
Nah, ini teman-teman biasanya kan kalau melukis kita biasanya.
Identiknya tuh dengan punya jiwa seni gitu.
Atau nggak nyeni gitu gimana?
Ada tipsnya nggak misalnya buat belajar-belajar? Pengen Kaligrafi.
Seniman itu kalau dulu saya belajar.
Nah, kalau saya sendiri, nilai saya sendiri itu adalah seniman yang
Saya kalau misalnya disuruh gambar spontan itu nggak bisa.
Jadi emang harus belajar tekniknya gimana.
Dari awal sampai jadi sebuah karya.
Jadi itu sih kalau buat seniman yang belajar.
Harus benar-benar belajar tekniknya gimana.
Jadi ada jenis tujuh.
Ada 7 font kurang lebih, font kaligrafi.
Jadi masing-masing font itu ada kaidah masing-masing.
Seniman kaligrafi itu benar-benar harus belajar.
Bergantung sama imajinasi karena ada aturannya.
Style kamu dalam berkaligrafi itu kayak gimana?
Hanya tulisan menggunakan tinta.
Menggunakan 7 jenis font kaligrafi.
Buku kaidah yang dicetak para master-master.
Biasanya itu ada kaidah masing-masing.
Setiap hurufnya. Jadi misalnya penulis huruf alif.
Senti, berapa lebarnya berapa.
Panjangnya berapa, itu ada kaidahnya masing-masing.
7 jenis huruf lainnya. Jadi
Nggak bisa belajar tanpa guru sebetulnya.
Penulis kaidah kaligrafi karena kita butuh koreksi.
Itu pun mungkin seminggu sekali.
Adanya, jadi nggak rutin gitu ketika dulu.
Ada bimbingan ketika mau.
Jadi emang hanya seminggu sekali itu bimbingan.
Jadi memang perlu pendamping.
Atau bimbingan gitu ya kalau untuk yang mau belajar.
Khususnya untuk kaligrafi yang pakai tinta.
Nah, kalau Giva punya ini nggak?
Hasil kaligrafi atau karya Giva ini yang paling
Atau punya makna paling dalam lah.
Boleh ditunjukin ini apa?
Jadi ini itu sebenarnya adalah request dari
Jadi sebelum nenek meninggal itu dulu nenek pernah minta.
Tapi qadarullah sampai nenek meninggal.
Jadi ini tuh tulisannya Al-Fatihah.
Dan jadi aku pengen orang yang baca ini tuh.
Bacain Al-Fatihah untuk nenek gitu.
Pesannya mendalam sekali ya. Dan kayaknya.
Lebih seru lagi nanti kita berbincang-bincang.
Jadi tetap di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Kembali lagi di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Biar beda ngabuburitnya hari ini belajar.
Ini udah dibikin sketsanya dulu sih sama.
Ini langsung aja sih, jadi mau coba.
Terus dimasukin ke tintanya.
Ini ceritanya pengen bikin, ini sebenarnya bukan kaligrafi Arab sih.
Ya, Oh, spesial ya.
Sambil kita ngobrol-ngobrol ya soal mungkin teman-teman kan tadi bilang sempat ikut lomba ya. Iya. Nah, udah ke mana aja sih lomba kaligrafinya? Baik.
Biasanya kita itu di Indonesia ada yang diadakan oleh.
Tapi ada kaligrafi di dalamnya.
Ada kaligrafi kontemporer, yang ini lukis kontemporer.
Ada cabang kaligrafi naskah.
Kaligrafi naskah, jadi hanya menggunakan tinta.
Ini Karya coba-coba sebenarnya punya aku. Banting setir tiba-tiba.
Jadi coba-coba ngelukis nih, gimana sih rasanya ngelukis.
Walaupun emang nggak ada basic lukis sebetulnya.
Biasanya kalau aku sendiri lomba MTQ.
Kalau boleh tahu teman-teman ini jurusan
Seni juga atau bukan? Enggak, bukan.
Apa? Kalau Alfi Kalau aku sendiri dari jurusan kedokteran.
Kalau Giva? Kalau aku dari jurusan fisioterapi.
Lagi nggak buat kaligrafi ini?
Kalau kebetulan aku sendiri kemarin bulan
Jadi mewakili kecamatan di Lampung Selatan.
Untuk lomba di tingkat Kabupaten Lampung Selatan.
Oke, biasanya kalau teman-teman bikin karya nih,
Akan dijual juga atau gimana?
Tapi waktu itu tiba-tiba.
Dibuatkan nama suaminya sama dia.
Terus pakai hurufnya kayak bentuk love gitu.
Awal mula di mana aku mulai menjual.
Kaligrafi. Sebenarnya tapi nggak intens menjual gitu, Kak.
Gitu bikin. Tapi kadang kalau ada yang request.
Juga kalau akunya lagi kurang.
Karena biasanya kalau misalnya
Tergantung mood ya. Kalau moodnya jelek kadang-kadang susah.
Jadi kayak antara kepala dengan tangan tuh.
Ngelukis di dinding, bikin kaligrafi di dinding.
Dokter itu minta tolong dong buatin kaligrafi gitu.
Vi, ajarin dong bikin ini kaligrafi gitu.
Cuma kan aku tipenya orang itu.
Yang belajar jadi malah susah.
Ujung-ujungnya capek sendiri gitu.
Aku juga belajarnya bener-bener otodidak gitu.
Ngikutin apa yang di buku, kemudian koreksi.
Mungkin kalau misalnya ada yang tertarik gitu mau belajar bikin kaligrafi juga.
Di bawah ini. Ya, di bawah ini silakan ya teman-teman.
Kalau aku di Instagram tapi nggak ada portofolio.
Ini sesuai kemampuan ya.
Tetap harus dibilang Masya Allah. Jangan dipaksakan. Karena kan Masya Allah.
Kak Ci. Oke.
Wow, ini spesial untuk Sapa Pagi. Sapa Pagi. Sapa Pagi.
Oke, terima kasih banyak.
Semakin keren, makin hebat ya.
Terima kasih Alfi dan Giva.
Terima kasih, sampai jumpa.